Dua pasangan gay masing-masing divonis hukuman 85 kali cambuk di depan umum oleh Pengadilan Mahkamah Syariah Kota Banda Aceh.
Keduanya terbukti melakukan liwat atau bersetubuh sesama jenis.
Dua pria berinisial MT asal Sumatera Utara dan MH asal Biren Aceh divonis masing-masing 85 kali cambuk di depan umum.
Vonis ini lebih berat dibandingkan tuntutan jaksa penuntut umum yang menuntut agar keduanya masing-masing dihukum 80 kali cambuk dikurangi masa tahanan.
Keduanya dinilai melanggar pasal 63 ayat 1 junto pasal 1 angka 28 Qanun Aceh nomor 6 tahun 2014 tentang hukum jinayah.
Dalam sidang yang terbuka untuk umum, hakim menyatakan hal-hal yang memberatkan terdakwa.
Di antaranya terdakwa beragama Islam dan.
Seharusnya menjunjung tinggi hukuman syariah yang berlaku di Aceh.
Selain itu, perbuatan terdakwa sudah berulang kali dilakukan.